Puluhan muda-mudi berkumpul di Hall C1 Anjungan Pemprov DKI Jakarta untuk bernyanyi.
Bersama lagu-lagu Korea dengan tema Blackpink. Selain bernyanyi, antusiasme pengunjung khususnya
Penggemar Blackpink juga terlihat dari keseruan mereka menarikan koreografi lagu-lagu grup.
Beranggotakan Jisoo, Jennie, Rose, dan Lisa itu. Tak ketinggalan, mereka juga membawa Pyongbong atau
Lightstick Blackpink. Aku Jisoo, kamu juga? Aku Lisa. Lagu barunya Blackpink yang judulnya Toy. Kalau
Aku sih Lovesick Girls ya. Seru banget ya. Terus yang lain juga udah pada aktif banget dan benar-benar.
Heboh banget, dibikin meriah lah acara ini. Ke depannya itu tetap ada acara kayak gini lagi.
Karena emang banyak kan yang suka Korea gitu. Acara yang bekerja sama dengan fanbase Blackpink Page.
Indonesia itu dipandu oleh dua DJ yang membawakan 21 lagu Blackpink seperti Pink Venom, Shutdown,
Boombayah, Lovesick Girls, dan Tally. Kalau persiapan paling kita ngelihat dari demand komunitas juga.
Ya. Jadi kita ngeliat lagu-lagu Blackpink apa aja sih yang kira-kira emang cocok gitu buat DJ.
Dinyanyiin bareng, dijogetin bareng. Kalau untuk ngebangun crowdnya sih kita ngeliat lagunya.
Dulu ya kita dengerin, oh ini kira-kira bakal rame yang ini, yang gitu, kurang lebih kayak gitu sih. Kalau gua sih pas Toli ya.
Lagu terakhir itu kan kayak buat closing seru banget. Terus juga pas banget itu emang lagu yang.
Abis Blackpink konser sini tuh kayak jadi viral gitu sih. Noraebang yang dapat dihadiri gratis oleh
Pengunjung ini merupakan.
Akan acara baru yang hadir di PRJ tahun 2023. Keren ya, maksudnya mungkin orang-orang.
Nggak nyangka di PRJ ada Noraebang gitu, karena kan kayak konsepnya mungkin orang ke PRJ mau belanja.
Gitu. Ternyata kita CNN ngebawa konsep Doraemon, ternyata banyak juga peminatnya, jadi seru banget.
Semoga nanti mungkin ke depannya bakal ada lagi CNN di PRJ juga mungkin atau di acara lainnya. Dan
Komunitas Korea makin ngumpul juga.
Selama penyelenggaraan Pekan Raya Jakarta, acara Norebang diadakan sebanyak 8 kali di
Setiap akhir pekan dengan tema yang berbeda-beda. Tim Liputan CNN Indonesia.